Pesta demokrasi 5 tahunan pemilu 2024.
Usai digelar pesta demokrasi yang dirayakan dengan penuh antusias di penjuru negeri.
Berbondong-bondong menyalurkan hak pilih dilanjutkan dengan pamer tinta ungu di ujung jari.
Namun bukan berarti mengawal pesta demokrasi berhenti di satu hari.
Warga negara Indonesia pun memiliki hak dan kewajiban yang sama.
Untuk mengawal jalannya pagelaran kontestasi hingga hasil akhir dipublikasi.
Lalu bagaimana mengawal dan juga memonitor, alias bahasa Inggrisnya mungkin monitoring rekapitulasi ini?
Hadir bersama saya malam hari ini.
Ada Bang Hadar Nafis Guma, yaitu pendiri dari Netgrid yang juga saya bisa bilang apa?
Inisiator Gerakan Kawal Pemilu Jaga Suara 2019, KPJS singkatannya ya.
Panjang banget soalnya.
Bang Ade, terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia.
Malam hari ini. Sebelum saya harus tanya bagaimana.
Catatan kemudian juga evaluasi dari KPJS terkait dengan hasil apa sekarang masih berjalan ya pemungutan.
Penghitungan kemudian dan juga bagaimana pemungutan suara yang terjadi pada kemarin.
Dan sampai hari ini di beberapa daerah masih terus dilakukan.
Mungkin sekilas mengenai KPJS di mana Netgrid yang bekerja sama dengan Kawal Pemilu ya.
Netgrid sebagai lembaga yang menjunjung tinggi pemilu yang adil, bersih, integritas juga.
Untuk membentuk gerakan, itu gerakan ya.
Gerakan Kawal Pemilu Jaga Suara 2019 ini ya.
Bang Hatri, apa catatan notes evaluasi dari KPJS terkait dengan penyelenggaraan pemungutan suara kemarin?
Sampai dengan hari ini.
Harusnya berhenti di 17 April nih, tapi beberapa daerah masih dilakukan susulan dan juga ulang kan?
Jadi saya kira kami kegiatan Kawal Pemilu Jaga Suara 2019 ini memang kami yang menginisiasi Netgrid.
Tapi kemudian kami butuh partner yang memang punya pengalaman dan juga keahlian di bidang IT.
Yaitu komunitas kawal pemilu.
Ingat kalau tahun 2014 mereka memulai kegiatan itu dan jadi kami mengajak dan akhirnya terbentuklah.
Kegiatan urun daya bersama ini, Kawal Pemilu Jaga Suara 2019.
Nah, fokus dari kegiatan ini adalah memang pada hasil pemungutan suaranya dari setiap TPS.
Jadi kami.
Berpandangan perlu kita kawal kemurnian suara, yaitu hasil penghitungan di TPS TPS.
Supaya bahwa hasil pemilihan di TPS itu tidak diganggu, dimanipulasi dan seterusnya.
Karena dengan cara yang sederhana yaitu memfoto saja, habis itu kita upload.
Ini melalui relawan ya?
Jadi kami mengajak relawan itu dengan dua model, yaitu kami undang dengan.
Code referral, jadi yang kami kirimkan kepada orang-orang yang kami kenal.
Kemudian mereka masuk merespon dan login melalui Facebook sehingga masuk dalam sistem.
Tetapi juga kami siarkan, kami umumkan, kami yakini bahwa ini kegiatan yang penting.
Orang bisa juga masuk ke dalam portal itu.
Jadi kayak saya pun, keluarga saya bisa melihat.
Bukan hanya melihat, bahkan kalau yang relawan ini adalah memfoto dan menguploadnya.
Hanya saja bedanya kalau yang datang sendiri kemudian dia tidak bisa mengundang.
Dia bisa ngajak yang lain untuk masuk sendiri juga.
Sedangkan yang mengundang ini bisa berjenjang ke bawah.
Seperti saya berhasil mendapatkan hampir 3.500-an relawan.
Itu karena saya mengajak ada downline pertama, downline berikutnya pertama itu mengundang yang di bawahnya lagi.
Oh, jadi ada berjenjang gitu ya.
Oke, jadi mereka hanya memfoto.
Bagaimana kita tahu
Fotonya itu bukan hoax.
Itu foto yang sekarang, bukan foto yang kemarin yang.
Jadi relawan yang umum pertama hanya memfoto saja, kemudian mengupload.
Nanti ada lapis kedua, di antara relawan ini itu ada yang kami upgrade menjadi moderator namanya.
Nah, itu yang kami pastikan mereka betul-betul orang-orang yang mandiri, yang orang-orang independen.
Kemudian juga kami pastikan mereka bisa bekerja dengan integritas yang baik.
Nah, itu mengecek.
Foto tadi, apakah memang ini foto foto yang memang diyakini foto asli dari TPS tertentu.
Ya tentu caranya adalah memastikan di dalam info di dalam C1 plano itu, kertas yang besar itu lengkap.
Misalnya nomor TPS, kelurahannya di mana, kecamatan, kabupaten kota, dan seterusnya.
Tanda tangannya lengkap, isinya juga tidak keliru, tulisannya kurang lebih tone-nya sama.
Ada petunjuk seperti itu.
Kalau memang diyakini, maka itu bisa kita digitize kira-kira oleh moderatornya.
Kemudian angka-angka tertentu kita masukkan.
Sehingga dari angka tersebut kita punya hasil tabulasi sebetulnya.
Nah, publik bisa melihat di portal yang lain gitu ya, seperti apa itu hasilnya.
Ini menggunakan medsos juga? Untuk apa?
Kalau di publikasinya itu dengan web.
Tetapi yang kita gunakan medsos ini adalah untuk rekrut relawannya.
Dan kalau loginnya.
Kami perlukan supaya ada apa bisa di trace ya.
Runtut masuk siapa kapan, memberikan di TPS mana.
Dan kemudian siapa relawan itu karena akun Facebooknya sebagai patokan.
Berapa jumlah relawannya, Bang?
Sudah sekitar 10 ribuan.
Ribuan itu didapat selama berapa?
tidak terlalu lama
Tidak terlalu panjang.
Sebetulnya kami aktif itu baru kurang lebih 2 mingguan belakangan ini ya.
Minggu 10.000 orang, ini semua Indonesia ya?
Di seluruh Indonesia.
Di berbagai negara lain pun juga bergabung.
oke di luar negeri juga ya
Di luar negeri juga Di luar negeri, orang-orang Indonesia termasuk.
Ya, di luar negeri. Oke, 2 minggu 10.000 orang berarti bisa kita katakan optimis bahwa banyak yang serius untuk mengawal jalannya pesta demokrasi ini.
Kenapa juga dapat respon cepat?
Saya kira memang pada dasarnya warga kita sangat berminat untuk bisa ikut mengambil peran gitu.
Dan diyakini bahwa pekerjaan ini sebetulnya tidak sulit. Fun.
Bahkan kita biasakan selfie-selfie berfoto di mana-mana sekarang kan.
Di TPS pun kan begitu terjadi.
Tapi kali ini tolong ada satu frame, dua frame atau beberapa frame itu untuk C1 Plano lah gitu.
Karena fungsinya kemudian kita bisa mengawal hasil.
Nah, itu ternyata banyak mau.
Nah, sebetulnya banyak juga yang tidak nyambung sendiri untuk memproses foto ini.
Jadi misalnya saya punya kawan.
Itu dia grup WA tertentu.
Nah, dia tidak tergabung, tidak ada akun Facebook mungkin atau ada tapi dia tidak mau.
Tapi foto-foto itu dia bisa titipkan ke saya atau ke relawan yang ada di dalam ya.
Jadi yang terlibat ini sebenarnya lebih banyak lagi.
Lebih banyak lagi.
Cuma kami tidak punya rekodnya gitu.
Sebetulnya yang terlibat itu lebih banyak lagi.
Dialognya masih akan kita lanjutkan.
Bagaimana mengawal pemilu atau proses demokrasi ini dari seluruh penjuru negeri.
Tapi tidak hanya Indonesia, tapi di juga luar Indonesia ya.
Tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya. Pemilu.
2019.
terima kasih chie
terima kasih chie
Bersama saya.
Malam hari ini di Studio CNN Indonesia ada Bang Hadar.
Kita lanjut lagi.
Ratus ribu sekian TPS ya.
Yang ada di Indonesia.
Data yang dihimpun atau satu hari pasca penyoblosan yang didapat oleh KPJS seperti apa?
Sekian persen TPS baru ya.
Dan sudah masuk juga foto-foto itu.
Sekitar 16 ribuan yang belum moderator sempat cek dan.
Dimasukkan, digitize begitu.
Nah, ini terus mengalir.
Dan kemudian pendekatan kami juga.
Karena ini juga baru selesai.
Tadi pagi ada yang baru selesai ya.
Sebetulnya oke, C1-nya sudah.
Masuk ke kotak. Jadi kita sulit.
Lagi untuk mengakses. Tetapi.
Ada salinan yang bentuk kecil, itu kan.
Ditempel sebagai pengumuman. Jadi kami.
Mengatakan silakan cari itu di.
Di sekitar atau di ketua.
RT di TPS Anda. Kalau
Tidak mulai besok itu.
PPS di kantor desa.
Atau kelurahan itu.
Semua itu akan ditempel. Jadi.
Kalau kami nggak dapat, datanglah.
Relawan itu ke kelurahan atau desa.
Kantor desa. Bahkan itu lebih.
Banyak, karena di situ memuat bukan hanya.
Satu TPS, tapi beberapa TPS.
Yang dipunyai, betul.
Dan motonya lebih santai karena itu ya satu.
Satu gitu, nggak rame-rame kan.
Dan apa waktu dia untuk mobilisasinya.
Kan juga lebih singkat, hanya di satu.
Spot, satu tempat aja kan ya.
Ribu relawan.
Tanya apa kisah menarik dari
Relawan ini yang mungkin dihimpun.
Oleh Bang Hadar juga teman-teman.
Apa yang juga sebenarnya mereka dapat?
Posisi mereka sebagai relawan di Cafe Jazz.
Ini di pesta demokrasi kali ini?
Kami tentu belum sempat mendengarkan.
Cerita itu, cerita yang lebih.
Banyak adalah kemarin berusaha keras kita.
Merekrutnya itu saja. Begitu.
Di lapangan kami belum tahu banyak.
Nanti kemudian akan cari.
Tahu lah sebetulnya. Tapi perkiraan saya.
Kami harapkan yang terbaik.
Yang kita ingin dapatkan itu adalah.
Yang betul-betul lengkap C1 planonya.
Jadi hasil hitungannya.
Sudah selesai, udah ada tanda tangan.
Semua isinya penuh.
Fotonya juga baik.
Kami sistem kami.
Menyediakan untuk.
Pemilihan. Jadi sistem ini cukup.
Besar. Tapi kami bikin prioritas.
Cukup pilpres sama pileknya.
Saja untuk DPR RI.
Tapi ada juga.
Saya yakin yang rajin dia berhasil mengumpulkan. Nah, tapi.
Tapi kan begini, sekarang kita
Tahu pemilu kita ini cukup.
Banyak pemilihan dan cukup rumit.
Jadi kalau mau dapatkan tadi.
C1 plano yang lengkap tadi.
Itu saya kira dia harus menunggu.
Sampai jam 1 pagi, jam 12.
12 malam. Kan? Betul. Ya, atau mungkin bisa.
Lebih bisa overtime kayaknya. Betul, betul.
Mungkin cerita-cerita di situ ya.
Saya lihat sih memang yang terkumpul itu.
Masih banyak juga udah hasil.
Hitungan, tapi belum ada tanda tangan.
Karena KPU tidak mau tanda tangan.
Semua kalau sebelum semua selesai.
Jadi ini ada hasil-hasil kerja.
Yang memang belum ada tanda tangan, tapi isinya.
Sudah ada gitu. Nah, itu ada.
Yang dikirim ada dirinya.
Jadi dia nggak mau.
Pokoknya ada saya, ya, ada ininya.
Itu bukti sah bahwa dia. Betul.
Terus saya pikir, wah ini mau saya crop.
Atau mau saya biarkan? Biarkan dulu lah.
Supaya dia memang ada.
Yang penting hasilnya bagus di belakang.
Tapi ada juga yang sepotong-sepotong.
Dia kealingan itu. Jadi.
Bagian tanda tangan itu nggak terlalu.
Kelihatan dan seterusnya dan seterusnya.
Namun kami punya sistem.
Kan begini, satu TPS itu tidak harus.
Dari satu orang. Jadi kalau ada.
Foto dari orang lain dan sebagainya.
Dari satu TPS yang sama.
Terbaik. Kemudian kita bisa bandingkan.
Isinya. Kalau ternyata sama.
Tidak bermasalah, memang itu betul-betul hasil.
Autentik TPS tersebut.
Targetnya berapa lama, Bang?
Untuk segera ini kami mudah-mudahan.
Dalam waktu satu mingguan.
Kira-kira begitu. Satu mingguan rampung?
Ya, mudah-mudahan. Lebih cepat dari
Tapi begini, saya bahkan membayangkan.
Project ini itu bisa.
Terlengkap karena kami sedang siapkan.
Ini supaya bisa masuk semua.
C1 itu dari.
Lima pemilu, pemilu yang besar ini. Gitu.
Dan itu mungkin ya saya tidak tahu.
Akan berapa lama, sampai akhir tahun atau bagaimana.
Hasil pemilu itu ada di.
Satu tempat dalam bentuk digitasinya.
Kawal Pemilu ini.
Bersinergi dengan KPU dan juga Bawaslu.
Kalau misalnya saya dengar dari pernyataan.
Bang Haidar, bagaimana KPJS ini bekerja?
Artinya gini, ini bisa menjadi satu formula.
Bisa menjadi rumusan.
Penghitungan yang efisien.
Yang mudah dan juga.
Hasil yang didapat.
Mungkin tidak akan selama seperti.
Yang kita perkirakan selama ini gitu.
Apakah ini juga
Mungkin akan jadi.
Jualanan ke depan.
Untuk 5 tahun mendatang kalau misalnya.
Ini berhasil sekarang.
Semua yang positif ya, rumusan itu positif.
Hasilnya positif gitu, apakah mungkin juga ini?
Jadi justru yang poin terakhirnya.
Bahwa sistem kita.
Khususnya bagaimana proses.
Pemungutan pemungutan di TPS itu sudah.
Sistemnya sangat terbuka.
Orang bisa dalam suasana santai.
Walaupun lawan ini saksi dari.
Politik yang berlawanan, tetapi semua.
Bekerja bareng untuk mengecek, memastikan.
Hitungan itu benar.
Kadang-kadang KPPS-nya capek.
Dia dibantuin untuk membuka.
Ngelipet dari sebelumnya bukan petugas.
Tetapi warga yang ada di situ.
Jadi suasananya menurut saya sangat.
Relax, tetapi saling semua bisa ikutan.
Nah, saya kira itu bisa membuat.
Kualitas penghitungan dengan baik.
Nah, jadi sudah jadi hasil hitungan itu.
Nah, dari situlah yang menurut saya nanti.
Pengalaman dari Kawal Pemilu Jaga Suara.
Atau yang sudah dikembangkan oleh KPU.
Melalui situng itu yang ke depan bisa.
Menggantikan, yaitu proses rekap hasilnya.
Yang memakan waktu mulai hari ini di.
Kecamatan akan nanti hampir pertengahan.
Mei baru selesai, satu bulan lebih.
dua puluh dua mei kalau tidak salah ya
Biasanya pemilu yang hasilnya itu sangat.
Lama, itu biasanya ruang untuk spekulasi.
Ketidakstabilan, saling ketegangan itu menjadi lebih besar.

Kepastian hasil itu datang cepat gitu.
Nah, oleh karena itu di Indonesia saya kira.
Harus dibangun seperti itu juga.
Nah, apa yang kita upayakan?
Exercise ini menurut saya bisa menjadi.
Dasar usulan kita nanti.
Udah deh, nggak usah yang rekap-rekap manual itu.
Selain waktunya panjang.
Punya konsekuensi yang serius.
Yang bahkan mungkin negatif gitu.
Oh, di negara lain pun juga sudah mulai menerapkan. Oh iya.
Artinya lepas dari yang
Betul, betul. Kalau voting betul.
Apalagi sekali casting dia akan langsung hasilnya juga.
Tapi yang saya bayangkan, casting kita biarin model yang kita punya selama ini.
Karena proses di TPS itu sangat baik.
Tetapi bagaimana kemudian mentabulasi.
Merecap hasil dari TPS per TPS.
Itulah model kerja Kawal Pemilu Jaga Suara.
Situngnya KPU yang terus dikembangkan.
Itu bisa kita jadikan dasar.
Sehingga kita akan dapat hasil cepat.
Lebih akurat, prosesnya terbuka.
Sehingga kita juga akan terhindar dari situasi situasi yang mungkin.
Bisa menyebutkan ketidakstabilan atau ketegangan di antara kita.
Gara-gara hasil yang terlambat diproses.
Antisipasi kecurangan, antisipasi pelanggaran jika.
Jika memang formula yang ini nanti ya bisa digunakan.
Akan seperti apa terakhir?
Jadi tentu kita akan dapatkan semua gambar.

Dan di dalam mentabulasi itu ada jenjang per jenjang.
Juga bukan langsung hasil tok nasional saja.
Di situ akan ada kalau digabungkan di dalam satu desa.
Maka hasilnya seperti ini dari setiap peserta.
Digabungkan kecamatan harus betul.
Begitu KPU keluar dengan hasil kecamatannya.
Kita bandingkan berapa besar sih perbedaannya antara dua ini.
Naik kabupaten kota, KPU keluar dengan hasil resminya.
Hasil rekap per camat, kabupaten kotanya.
Kita bandingkan juga yang kita punya.
Karena ini semua bisa dipilah-pilah per tingkat.
Per daerah administrasi sesuai dengan rekapnya KPU.
Nah, jadi dengan perbandingan-perbandingan itu.
Kita bisa mengetahui sebetulnya ini kurang lebih sama atau tidak gitu.
Kalau misalnya sekarang KPU dituduh atau ada dugaan.
Curang dan sebagainya akan mengatur kemenangan.
Ini ada pihak lain di luar yang menghitung secara mandiri.
Hasilnya kurang lebih sama.
Terus apa yang kita pelajari dari itu?
Tentu ya kita tidak perlu ragu dong sebetulnya.
Kalau toh iya ada perbedaan, mari dicari di mana perbedaannya gitu.
Nah, kegiatan ini juga perlu diketahui.
Kita itu juga memberikan masukan kepada KPU.
Misalnya kita temukan per TPS.
Hasil perhitungannya nggak nyambung nih.
Kok di sini 10 tambah 10 mestinya kan 20.
Nah, itu kami bikin catatan di situ untuk kemudian kami report ke KPU.
Dan KPU nanti punya masukan, oke cek TPS ini.
TPS ini dicek lagi di waktu dia rekap di kecamatan.
Jadi ada fungsi pemantauannya untuk meningkatkan kualitas hasil kerja.
Dari penyelenggara pemilu.
Nah, kira-kira gitu.
Mudah-mudahan ini bisa menjadi angin segar terkait dengan bagaimana.
Apa ya, formula kemudian juga rumusan.
Ya, kalau misalnya ada yang kurang-kurang sedikit mungkin bisa dibenahi.
Bisa jadi salah satu pilihan di 5 tahun mendatang.
Mungkin ya, bisa jadi.
Itu juga yang menjadi bagian dari tujuan kami.
Nanti kami akan dorong DPR, pemerintah coba lihat ini.
Ya baiknya ke depan tidak usahlah kita lanjutkan lagi model yang konvensional tersebut.
Toh dengan secara sederhana ini kita bisa dapatkan hasilnya cepat dan akurat.
Semua bisa melihat, semua bisa ikutan.
Dan saya kira kepercayaan juga akan didapat dari proses itu.
Semua bisa mengawal jalannya pesta demokrasi.
Terima kasih Bang Hadar sudah bergabung dengan CNN Indonesia malam hari.
Terima kasih kepada publik yang udah ikutan ya.
Boleh, boleh, boleh.
Kasih banyak para relawan.
Jadi kerja keras terus karena target dari kepala sekolahnya satu minggu lagi katanya.
Terima kasih sudah bergabung di Indonesia malam hari ini.